Kita awali dengan informasi pertama, seorang anggota kepolisian yang bertugas di Polres.
Kabupaten Tolikara, Papua, tewas dikeroyok warga saat kendaraannya menyenggol sepeda motor.
Minggu siang, jenazah korban dibawa ke Jayapura.
Bripka Mursid yang bertugas sebagai Kanit 2 Ekonomi Satuan Intelkam di Polres Tolikara.
Tewas di depan anaknya sendiri setelah keluar dari Mapolres Tolikara.
Peristiwa itu terjadi di Jalan Ampera, Distrik Karubaga, Kabupaten Tolikara.
Hanya 200 meter dari Kapolres Tolikara pada hari Sabtu.
Korban yang mengendarai mobil bersama anaknya tidak sengaja menyenggol sepeda motor hingga terjatuh.
Warga yang melihat peristiwa tersebut kemudian menghakimi korban hingga tewas.
Saat mendatangi rumah duka di Jalan Pasar Lama Kamke, Abepura, Kapolda Papua Irjen Pol Boy Rafli Amar.
Mengatakan bahwa petugas telah menangkap 5 pelaku dan lainnya masih dalam pengejaran.
Rencananya setelah diotopsi, jenazah Bribka Mursyid akan dimakamkan.
Di tempat pemakaman umum Muslim AB Pantai.
Ada saksi yang sudah diperiksa? Kalau saksi cukup banyak, terutama adalah rekan korban yang menolong. Ada sekitar 4 pas peristiwa ini.
Dari kantor Polres karena tidak terlalu jauh, kemudian melakukan pertolongan. Dan saksi-saksi lain dari masyarakat sekitar juga ada.